Untuk informasi terbaru terkait aksi teror bom di Surabaya, kita akan bergabung dengan koresponden CNN Indonesia, Eka Rima, saat ini berada di Rumah Sakit Bhayangkara.
Dan juga Aldi Hawari yang saat ini berada di Mapolda Jawa Timur. Kita akan ke Eka Rima terlebih dahulu di Rumah Sakit Bhayangkara.
Rima, bagaimana kondisi korban yang ada di Rumah Sakit Bhayangkara, termasuk korban yaitu anak dari pelaku di Mapolrestabes Surabaya pada pagi hari ini, kondisinya seperti apa?
Baik Tiffany, saya jelaskan bahwa posisi saya saat ini sedang berada di Polda Jawa Timur, bukan di Rumah Sakit Bhayangkara.
Artinya saya akan menyampaikan informasi terkait perkembangan yang berada.
Di Polda Jawa Timur, bagaimana tadi ketika Kabid Humas Polda Jawa Timur sudah memberikan rilis terakhir kepada kami terkait perkembangan yang ada.
Terkait perkembangan yang ada terkait penindakan-penindakan yang dilakukan oleh Densus 88, pada hari ini ada 13 penindakan, 4 di antaranya langsung ditembak mati di tempat.
Karena melakukan perlawanan dengan pihak Densus 88 yang melakukan penindakan pada sejak pukul 2.30 dini hari sampai pukul 5 sore hari tadi.
Artinya sudah ada total
Dan 9 di antaranya ditangkap dalam keadaan hidup di wilayah Sidoarjo dan juga kota Surabaya.
Artinya penindakan-penindakan ini terus dilakukan oleh pihak keamanan untuk membuat tindakan-tindakan atau rencana-rencana yang akan dilakukan oleh pelaku-pelaku bom bunuh diri ini untuk digagalkan.
Namun pada hari ini meski tindakan-tindakan tersebut sudah dilakukan sejak pukul 2.30 pagi hari tadi.
Namun pada pukul 7.30 atau sekitar pukul 8 sempat terjadi juga.
Aksi bunuh diri ini yang lolos dari pantauan pihak keamanan atau pantauan yang dilakukan oleh Densus 88.
Artinya masih perlu diwaspadai bahwa aksi-aksi ini masih mungkin saja akan terjadi di beberapa titik.
Namun yang menjadi titik poin penting di sini adalah pihak kepolisian terus melakukan tindakan.
Artinya siapa pun pelaku jaringan ekstremis-ekstremis Indonesia yang berafiliasi.
Baik itu dengan JAD ataupun juga JAT ataupun juga dengan ISIS.
Mereka perlu waspada dalam situasi ini.
Karena pihak keamanan.
Sudah mulai melakukan tindakan-tindakan yang jauh lebih serius.
Dengan aksi tembak mati di tempat ketika melakukan perlawanan.
Dan begitu juga dengan undang-undang terorisme yang akan segera disahkan pada akhir Mei ini.
Rencananya bahwa nanti akan juga ada bantuan dari pihak TNI.
Meski selama ini sebenarnya Polri juga sudah melakukan kerjasama dengan TNI dalam proses pengamanan titik-titik tertentu.
Pada hari ini pun tidak hanya Polri saja.
TNI juga melakukan turut membantu membackup proses pengamanan di titik-titik vital tertentu.
Di kota Surabaya.
Sementara untuk informasi lainnya.
Yakni terkait bagaimana jumlah korban sejauh ini.
Informasi yang saya dapatkan ada 18 jumlah korban di tiga tempat.
Yakni di Gereja Santa Maria Tak Bercela itu.
Kemudian di GKI.
Kemudian juga di Gereja Arjuna.
Artinya total ada 18 korban meninggal dunia.
Dan 13 di antara adalah pelaku bom bunuh diri.
Dan ini di luar dari jumlah korban lainnya.
Yakni berada di Polrestabes Kota Surabaya.
Ada 5 kantung.
Jenazah yang berisi 4 jenazah.
Tadi yang dibawa ke Rumah Sakit Bayangkara.
Sementara di Rusun Wonocolo juga ditemukan 3 korban.
Yang satu termasuk adalah Anton.
Anton, ini adalah masuk dalam kategori tindakan.
Karena pada saat proses pembersihan atau proses sterilisasi.
Yang dilakukan oleh pihak keamanan dan Densus pada malam di Wonocolo.
Anton ini diduga masih dalam keadaan hidup.
Dan berniat untuk menekan tombol pemicu bom.
Yang pada saat itu berada di tas ransel.
Dan diidentifikasi masih aktif.
Sehingga dilakukan penindakan tembak di tempat oleh pihak Densus 88.
Sementara dua korban lainnya adalah istri dan juga anak Anton.
Yang menambah daftar korban dari pelaku bom bunuh diri.
Yang terjadi di Surabaya dan juga Sidoarjo.
Nah, ini menjadi langkah antisipasi yang perlu dilakukan.
Oleh pihak kepolisian dan juga TNI.
Turut membantu bagaimana kinerja TNI dan masyarakat secara luas.
Bahwa dalam situasi ini tidak perlu panik.
Namun tetap waspada dalam situasi ini.
Titik-titik seperti mal-mal, kemudian pasar, ini tidak perlu khawatir.
Karena sejak pagi hari tadi memang informasi simpang siur di kota Surabaya.
Banyak sekali informasi yang menyatakan bahwa di sejumlah titik ini.
Ada ancaman bom bunuh diri dan juga ada berbagai ancaman lainnya.
Ini yang membuat warga Kota Surabaya menjadi khawatir.
Seperti yang terjadi di Pasar Turi, Pasar Wonokromo, dan juga di Gubeng.
Ini sebenarnya informasi-informasi yang perlu diklarifikasi oleh masyarakat secara langsung.
Ada nomor telepon 112 pemerintah Kota Surabaya.
Untuk mendapatkan informasi secara valid.
Baik itu dari Polrestabes Kota Surabaya ataupun dari pemerintah Kota Surabaya.
Nanti akan terhubung langsung dan masyarakat bisa mendapatkan informasi secara langsung.
Ataupun jika mereka menyaksikan atau melihat gelagat sesuatu yang dinilai mencurigakan.
Maka bisa langsung memberikan informasi tersebut ke 112.
Ke pemerintah Kota Surabaya yang langsung terkoneksi dengan pihak kepolisian Polrestabes Kota Surabaya.
Rima, singkat saja pertanyaan terakhir dari saya.
Kabar informasi terkait tiga anak dari pelaku bom di Wonocolo tadi malam.
Kondisinya seperti apa? Karena kabarnya akan dijadikan sebagai saksi mahkota.
Untuk kepentingan penyelidikan, perlindungan juga akan seperti apa? Singkat saja, Rima.
Baik Fani, untuk tiga anak ini adalah tadi malam ketika di rumah sakit.
Maksud saya di Rusun Wonocolo ini ada 3 anak.
Yang satu adalah anak dari Anton ini.
Berusia 15 tahun yang menyelamatkan dua adiknya di Rumah Sakit Khadijah.
Sudah diamankan di Rumah Sakit Bayangkara pada saat ini dalam proses perawatan.
Begitupun dengan satu anak yang saat pagi tadi berhasil diselamatkan oleh Polrestabes Kota Surabaya.
Adalah anak dari pelaku bom bunuh diri yang ada di Polrestabes Kota Surabaya.
Saat ini sudah di bawah perlindungan pihak kepolisian Republik Indonesia.
Serta di bawah pantauan TP2A.
Dan juga di bawah pantauan pihak pendampingan anak dan korban.
Pemerintah Kota Surabaya.
Namun dalam situasi ini untuk membuat langkah pemerintahan atau langkah pihak kepolisian ini tidak salah jalan.
Nantinya mungkin juga perlu dampingan dari Komnas Perlindungan Anak.
Untuk bisa langsung datang ke kota Surabaya.
Bagaimana nanti proses penindakan ini agar tidak menyalahi aturan-aturan terkait perlindungan anak.
Namun ini memang isu yang cukup sensitif sekali, Fani.
Maka perlu ada treatment treatment sensitif pula atau treatment yang serius pula.
Dari pemerintah dan juga pihak kepolisian untuk nantinya tidak membuat keempat anak ini.
Justru mereka berada di bawah tekanan atau justru nantinya akan menimbulkan trauma tersendiri bagi mereka.
Mungkin juga program deradikalisasi harus masuk dalam situasi ini untuk bisa membuat keempat ini.
Yang merupakan saksi kunci, mereka tidak turut dalam aksi-aksi lanjutan.
Yang nantinya justru akan memicu atau mempertebal radikalisme yang sudah ditanamkan.
Oleh kedua orang tua mereka sejak mereka kecil. Fani.
Baik, terima kasih Rima. Kita akan bergeser ke Aldi Hawari di Rumah Sakit Bhayangkara.
Aldi, perkembangan informasi terkait dengan korban di Rumah Sakit Bhayangkara.
Termasuk satu anak dari pelaku bom di Polrestabes pagi hari ini.
Perkembangan informasi kondisi seperti apa?
Ya, baik Fani, sebelumnya kami ingin mencoba untuk merekapitulasi sebetulnya berapa jumlah korban.
Yang tewas pada rentetan peristiwa ledakan bom yang terjadi.
Baik dimulai dari ledakan bom di gereja, kemudian di Rusun Wonocolo, kemudian di Polrestabes.
Dan juga serangkaian tindakan dilakukan oleh Densus 88 dan juga Polda Jawa Timur dan kepolisian begitu, Fani.
Di sini kami mencatat total jumlah korban tewas ada sebanyak 29 orang.
Singkatnya begini, 29 orang ini terdiri dari 17 orang korban tewas adalah terduga pelaku teroris.
Sementara 12 lainnya adalah warga sipil.
Dan jika kita memecah 29 korban yang tewas itu adalah terdiri dari mereka yang meninggal di gereja Santa Maria Tak Bercela.
Kemudian Gereja Kristen Indonesia Diponegoro.
Dan juga Gereja Pantai Kosta Pusat Surabaya.
Ini ada sebanyak 6 pelaku terduga teroris ditambah dengan 12 masyarakat sipil.
Di Wonocolo Apartemen atau Rusunawa Wonocolo, ini ada 3 terduga pelaku teroris yang tewas.
Sementara di Polrestabes Surabaya ini ada 4 terduga pelaku teroris yang tewas saat ledakan bom tersebut.
Dan juga tadi saat tindakan dilakukan oleh pihak kepolisian dan juga dibantu oleh Densus 88.
Pertama, ada dua terduga pelaku teroris.
Kemudian dilumpuhkan lagi ada dua, berarti total ada 4 terduga pelaku teroris yang tewas.
Dan ini jika dikalkulasikan ada sekitar untuk sementara.
Saya ulangi, untuk sementara sampai saat ini ada 29 korban tewas yang terdiri dari 17 terduga pelaku teroris dan juga 12 masyarakat sipil.
Dan tadi baru saja Kadiv Humas Polda Jawa Timur merilis 5 nama-nama baru yang sudah berhasil diidentifikasi oleh tim forensik.
Begitu melalui data primer dan juga data sekunder.
Kelima nama tersebut adalah Sinta Edi Handoko berusia 51 tahun, berjenis kelamin perempuan.
Dan dia adalah korban dari gereja Santa Maria Tak Bercela. Kemudian Nyonya Lin Wakni, usia 56 tahun, juga perempuan.
Juga sama adalah korban dari Gereja Santa Maria Tak Bercela. Kemudian juga selanjutnya jenazah nomor 3 yang berhasil diidentifikasi.
Yaitu Daniel Agung Putra Kusuma berusia 15 tahun. Ini adalah korban dari Gereja Pantekosta Pusat Surabaya.
Dan di sini korban nomor 4 yang berhasil diidentifikasi adalah Nursin berusia 56 tahun dan juga Warsiman 57 tahun.
Dengan demikian, Fani, dapat kami menginformasikan bahwa 12 untuk sementara 12 korban warga sipil yang menjadi korban di gereja.
Ledakan tiga gereja di Surabaya ini sudah berhasil diidentifikasi.
Sebelumnya nama-nama yang sudah berhasil diidentifikasi adalah Vincentius berusia 12 tahun, kemudian Nathaniel usia 8 tahun.
Goderbi Ariesta berusia 60 tahun, kemudian Marta usia 54 tahun, dan yang terbaru adalah Puji Astuti dan juga Mayawati dan Teh Sukchien.
Jadi sudah ada total 12 korban tewas di 3 rentetan bom gereja di Surabaya yang terjadi pada kemarin ini sudah teridentifikasi.
Dan untuk data-data dari anak-anak yang selamat, ini kami informasikan 3 anak selamat dari Rusunawa Wonocolo.
Tiga anak selamat ini adalah anak dari terduga pelaku teroris.
Anton begitu yang berhasil dilumpuhkan polisi. Mereka masing-masing berusia 15 tahun, 11 tahun dan juga 10 tahun.
Dan tadi seperti yang diinformasikan oleh rekan kita Eka Rima bahwa mereka saat ini sudah berada di Rumah Sakit Bayangkara.
Untuk diberikan perlindungan juga pendampingan sebagai saksi kunci begitu.
Kemudian juga satu anak yang berhasil lolos dari maut dari ledakan yang dilakukan oleh orang tuanya di Polrestabes Surabaya adalah berinisial AIS berusia 8 tahun.
Dan tadi pada saat terjadi ledakan di Polrestabes Surabaya,
Juga ada 4 anggota kepolisian yang terluka, kita lihat dari rekaman CCTV, yaitu Bripka M. Taufan, Aibda Umar, Bripka Rendra, dan juga Bribtu Dimas, begitu Fani.
Terima kasih Aldi Hawari dan juga sebelumnya Eka Rima melaporkan langsung dari Surabaya, Jawa Timur.